Mas, kira-kira ada data-data yang mau aku masukin nggak?
Gak usah, duduk aja.
Itu tugasnya pegawai saya.
Gak usah, itu tugasnya Bobi.
Dulu kan aku juga OB di sini.
Aku bikinin dulu sebentar ya.
Andini Karisma Putri bisa duduk.
Pak, aku ke toilet dulu sebentar ya.
Enak juga ya tempatnya.
Loh, itu kan papanya Andin.
Selamat datang ya.
Suka, Om? Bagus.
Ini kafe Om Surya?
Punya saya dan teman saya.
Jadi saya kerja sama sama teman.
Selamat ya, Om, ya.
Aku juga tahu cafe ini dari temen aku sih, Om.
Makanya aku datang ke sini.
Eh, ternyata punya Om Surya.
Mau duduk di mana nih?
Di sini juga gak apa-apa kok, Om.
Bentar ya, saya ambil menunya bentar.
Akhirnya kita bisa ketemuan juga ya Om di cafe.
Setelah kemarin aku sama teman aku sempat ngajakin Om Surya ketemuan.
Iya, jadi kemarin tuh aku sempat telepon Om Surya.
Tadinya mau ngajak ketemuan.
Tapi yang angkat telepon itu Tante Sarah.
Dan Tante Sarah bilang.
Katanya Om Surya nggak bisa ketemuan.
Jadinya yang ketemuan itu ya cuman aku.
Teman aku Angga.
Sama Tante Sarah bertiga.
Jadi kamu, teman kamu sama Tante Sarah kemarin ketemu?
Emangnya Om nggak tahu ya?
Kemarin itu kita ketemuannya di Makau Cafe, Om.
Di sebelah kafe ini.
Tadi aku tuh mau ke toilet.
Terus aku pikir kan kalau di coffee shop kamu itu pasti rame.
Karena baru pembukaan.
Aku mampir ke sini dulu.
Tadi emang rame sih toiletnya.
Makanya Papa juga mau numpang toilet di sini.
bentar ya papa ke wc dulu ya
Dulu ya.
Rupanya kemarin itu mama habis ketemu sama Michelle dan temannya.
Kok bisa ada Michelle di sini sih?
Mereka pasti ngomong soal ketemuan sama aku kemarin itu.
terus apa ini
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Silahkan dipilih. Di sini cake-nya enak.
Kopinya juga enak.
15 menit ya.
Tolong kamu layanin dulu ya.
om permisi dulu ya
Mau pesen apa?
Ini hot cappuccino-nya boleh satu ya.
Baik, makasih ya.
Mama kemarin kenapa nggak bilang sama papa?
Kalau mama kemarin ketemu Michelle dan temannya.
Bikin kamu gak fokus dengan kasus masalah pembunuhan Roy itu, Pak.
Gak ada maksud yang lain.
Yaudah, aku minta sama kamu, tolong jangan bohongin aku ya.
Michelle, boleh om sama tante nemenin kamu daripada sendirian kan?
Boleh kok Om, Tante.
Duduk aja, gak apa-apa.
Om mau tanya, bagaimana perkembangan penyelidikan kasusnya Roy?
Sampai saat ini sih belum ada titik terang, Om, soal pelakunya.
Oh iya.
Elsa itu deket gak sih sama Roy?
Enggak sih, enggak deket.
Mereka sama sekali nggak deket.
Kalau kenal, iya.
Tapi kalau deket sih Om rasa enggak.
Jadi bener-bener nggak deket ya, Om?
Tapi kira-kira Elsa itu tahu nggak ya password akunnya Roy?
Enggak sih, Om.
Gak yakin dia tahu.
Ngobrol aja jarang kok sama Roy.
Dan memfitnah Andin, Papa pasti akan sedih sekali.
Makasih ya, Mbak ya. Sama-sama. Tante, Om, aku izin pamit dulu ya. Ya, terima kasih udah mampir ke sini ya.
Bener ya, Om ya. Iya. Lagi ini juga tempatnya bagus banget. Pasti aku ke sini lagi kok.
Oh ya, kalau nanti ada yang mau kamu tanyakan soal penyelidikan kasus Roy ini.
Silahkan aja ya, tanya sama om, sama tante, jangan sungkan.
Ya. Pasti, Om.
Ya udah, sekali lagi aku makasih ya.
Mari Om, Tante.
Kalau dilihat-lihat Om Surya orangnya baik ya.
Dan kayaknya semua informasi dia itu valid.
Berarti kalau dari informasi Om Surya itu.
Tapi kenapa Angga selalu curiga ya sama Elsa?
Apa karena Om Surya itu nggak tahu banyak?
Tante Sarah pasti lebih dekat sama Elsa.
Lebih baik kapan-kapan.
Aku ajak Tante Sarah ketemuan lagi buat ngobrol.
Terus aku ngapain, Mas?
Duduk aja, saya mau kerja soalnya.
Mas, kira-kira ada data-data yang mau aku masukin nggak?
Gak usah, duduk aja.
Itu tugasnya pegawai saya.
Usah, itu tugasnya Ubi.
Dulu kan aku juga OB di sini.
Aku bikinin dulu sebentar ya.
Andini Karisma Putri bisa duduk.

Sampai jumpa.

ga mainan nak musik di korb
dengan pengen rakan